Alun-alun dengan konsep hutan kota ini menelan anggaran pendapatan dan belanja daerah Kota Depok sebesar 45 miliar rupiah.
Memberikan dukungan, kita ngobrol dan seterusnya.
Supaya sesuai dengan harga apa?
Selain itu, harganya terjangkau mulai Rp1.000 hingga Rp60.000 saja.
Tapi yang menjadikan spesial ini nggak banyak tempat di Indonesia yang dilihat memang mereka kembali terus terus.
Karena yang paling mudah buat cewek nyobain balap adalah simulator.
Tentu saja kita selalu menunggu-menunggu ya sebagai masyarakat begitu deh ya untuk mengantisipasi.
Yang berlaku sebagai oposisi dalam lembaga DPR RI, Anwar Sadat, Ketua Gerindra Jawa Timur menyatakan itu sah-sah saja.
Saya ucapkan selamat malam kepada Bapak dan Ibu. Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Naik 237% dari normal.
Demikian tadi laporan yang disusun oleh Deborah Groarke bagi SBS News.
Kita bisa lihat berapa harga minyak nantinya. Kita belum selesai pandemi, belum selesai yang lain-lain.
Jadi harusnya naiknya nggak terlalu banyak, tapi ternyata naiknya tinggi banget.
Kita di sini melakukan ritual atau ikhtiar.
Dia kecil-kecil, tenaganya gede sekali.
Untuk mengatasi masalah stunting dan menghilangkan kemiskinan ekstrim.
Ikuti instruksi dari petugas berwenang dengan memperhatikan lingkungan sekitar atau melalui alat komunikasi lainnya seperti ponsel.
Dan mereka terkejut ketika mengetahui bahwa induk si macan tutul ini meninggal.
Kalau lu lihat SM sih.
Throttle yang sebelah kiri mulai mundur.
Jadi di situ di mana masyarakat bisa membangun ekowisata, wisatawan bisa datang untuk berinteraksi langsung di habitatnya.
Affluent. That's a set of circumstances.
Orang itu bisa di mana saja. Apakah di Gerindra ada yang toksik? Ada, saya harus katakan ada.
Sebagai manusia, khususnya pria yang miskin, yang tidak punya apa-apa.
Bagi mereka yang mungkin merasa tidak nyaman kalau.
Can be a range of supports, whether it's parenting.
Dalam peringatan Hari Tani yang dilakukan serentak di berbagai kota di Indonesia.
Turun temurun dari orang tuanya ini mampu memproduksi.
Bersenang-senang atau bersosialisasi di luar ruangan.
Memang sudah disediakan jalur pantai selatan.
Berdasarkan data dari Pusat Data dan Informasi COVID-19 Kota Bandung,
Sebagian besar pedagang di tempat ini berjualan beragam kerajinan yang dibuat dari limbah ban.
jadi sekali lagi anda memiliki dua bahan bahan asli langsung di belakangnya
Pendanaan proyek kereta cepat menggunakan APBN sebenarnya telah melanggar janji pemerintah.
Kawasan tempat saya berdiri ini adalah dulunya.
Untuk mencegah penjiplakan, pemerintah Provinsi NTT telah mendaftarkan 700 motif kain tenun NTT.
Dan bagaimana informasi ini dipakai untuk kesiapsiagaan.
Lebih sedikit dari beef burger pada umumnya.
Apakah seseorang punya kecenderungan untuk melakukan kekerasan.
Hingga naskah pidato Hari Idul Fitri dan Idul Adha serta Al-Quran.
Tata cara atau tahapan badal haji dimulai dari pendataan calon haji terlebih dahulu.
Aku mau ngecilin perut juga.
Itu kan kecil banget.
Ada foto Gibran di Instagramnya yang juga sempat memposting gambar yang mungkin dianggap orang lucu dan lain sebagainya. Itu.
Nah, itu kira-kira yang ingin kita sampaikan.
Jadi ini bisa dimainkan oleh pemain single.
Rata-rata mendapatkan penghasilan sekitar 100 ribu rupiah.
Itu yang menjadikan mereka fisiknya kuat dan mentalnya juga menjadi bagus.
Minta tolong buka kamera kok sebentar kok. Bentar. You know everybody been waiting on.
Kok tapi itu coach Dani Kosasi itu kenapa ujung ujungnya nawarinnya ke Satya Wacana?
Kami mohon untuk menunjukkan subtema tersebut.
Kalau nanti PTM harus berdasarkan vaksinasi keseluruhan secara siswa.
Dan perlu kami informasikan bahwa sampai saat ini.
Saya 2 minggu yang lalu diving aja ada 5 jenis hanya di satu tempat.
Jadi tercetuslah ide-ide kita membuat pempek yang tidak ada di Palembang tentunya.
Kasus yang menjerat Ismail Bolong di Bareskrim Polri telah terungkap.
Waduh, saya ditekan Pak, saya nggak bisa Pak. Ya.
Kemudian ini juga akan berakibat oksigenasi ke janin terganggu.
Oke, proses dari awal ya, dengan bahan baku pasir, semen, air, dan bahan khusus dari rumah bata.
Apa namanya, timnya bertanding.
Begini Pak, mohon izin sebelumnya. Bersih. Bukan saya mau menceramahi, tapi saya punya teman dokter yang
Masjid bernama lengkap Masjid Al-Islam Muhammad Cheng Ho Sriwijaya ini terletak di Jakabaring, Palembang.
Langkah Pemkot Semarang mengantisipasi banjir susulan seperti apa,
Alun-alun tahap 2 di wilayah bagian barat ini ditargetkan selama 6 bulan dan dapat digunakan oleh warga Depok.
Nah, itu tergantung apakah misalnya dia memberikan gangguan pada saluran pencernaan gitu.
Alasannya sama kayak Firdan ya, Bu ya?
Di situlah rakyat akan kemudian diuji tentang komitmen mereka terhadap reformasi.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Ini adalah kerupuk mie kuning.
Dia pasti bilang, woi saya ini tinggalin budaya ini supaya lu hidup dari budaya itu.
Saya tetap membangun pendidikan, membangun sarana ekonomi pendidikan.

Pertama nasi jagungnya kita uletin dulu sama ini sayur tewelnya.
Pada basis-basis komunitas terutama di gen milenial dan Gen Z ini untuk nanti kemudian menjadi pemilih.
Dipersembahkan untuk Sister Linda di Sandakan dan kemudian Sister Irene dan juga Sister Ellen yang kesemuanya tergabung dalam grup 3.
Knkt juga dibantu oleh Air Accident Investigation Branch atau AAIB dari Inggris.
Strategi apa agar uang THR ini tidak habis begitu saja?
Dan kami malah harus memulai sesuatu.
And about celebrating our connection.

Menyelenggarakan workshop atau apa pun sehingga bisa lebih holistik kegiatan pertaniannya.
Marilah siapa yang mau.
Sekarang kita ke calon presiden nomor urut 1.
Karena kalau benar, kalau kita panen gadu ini gagal, artinya bulan Desember, Januari, Februari itu menjadi nightmare buat kita semua.
Presiden Joko Widodo memutuskan akan memberi uang penghargaan bagi wakil menteri di akhir jabatan mereka.
Terkait lokasi penjualan, Pemkot Surabaya telah menyediakan tempat khusus.
Di antaranya yang pertama harus aman.
Dan kita berharap apa namanya.
Kedua, pola makan kita juga perlu atur.
Aduh, Kak, jangan dong, kasihan dong.
Yang dilakukan oleh Setneg.
Jumlah tersebut merupakan tiket kereta yang terdiri dari kereta api jarak jauh hingga kereta api lokal.
Gitu. Kebanyakan sih sirup kalau bulan puasa.
Tadi lu tadi ngomong kepotong sama gue.
Di tahun 2023 saja juga cukup meningkat angkanya.
Lah kan kita jalan-jalan di luar-luarnya atletnya sih pakai.
Itu kenapa ya? Apakah karena ini perubahan iklim atau mereka mungkin sense of directionnya?
Buat beli air, buat makan, buat jajan cucu saya.
Apakah bulan Ramadan tahun ini kondisinya sudah jauh lebih baik?
Perayaan Tahun Baru Cina atau Imlek tinggal menghitung hari.
Sama ke email ke tiketingnya Slingers.
Dan sejauh ini Tuhan memampukan kami tekun dalam iman menantikan kedatangan Yesus yang kedua kali atau hari Maranatha itu.
Yang kalau kita lihat dari 6 pelaku ini meminta tebusan 50 juta, artinya 50 juta itu asumsinya dibagi 6 orang ini ya.
Wafatnya bocah kelas 3 SD di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Dan pemenuhan nutrisi yang tidak ideal untuk atlet.
MK sudah jelaskan dalam putusan Wiranto dan Salahuddin Wahid.
Masa karantina bagi wisatawan asing yang masuk ke Bali diputuskan 8 hari.
Di sini adalah rumah kedua terbesar di Indonesia.
Lo kan lebih pengen dikalahin sama cowok dibanding kalahin sama gue.
Sebenarnya ada permasalahan apa sih dari masing-masing sehingga.
Adi Dwinanda, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Jadi salah satu kenapa saya balik lagi, kenapa saya comeback lagi.
Yang nggak boleh adalah bangunan asal bangun rumah tembok sederhana.
I want to know why this happened.
Soalnya kan kalau Ko Jojo kan dari Bangka Belitung.
Saya katakan bahwa kalau Panglima TNI sudah memberikan tanda petik ultimatum.
Ku tahu bahwa korban Yesus disalib.
Itu biasanya lebih banyak mereka itu bertemu di Laut Banda.
Sebelum matahari muncul, mereka sudah turun ke lapangan untuk berolahraga.
Sehingga ini cukup challenging, tapi sebenarnya gimana ya Mevri strategi dari atlet Indonesia? Saya mau ngajak ngomong nih.
Dengan orang yang positif COVID gitu. Jadi langsung tiba-tiba saat itu nggak ada persiapan, nggak ada apa, nggak ada punya sayuran atau makanan gitu.
Hanya di Indonesia yang ada.
Dari Jakarta yang akan ke Bandung.
Kalau untuk ya khususnya mix gitu ya, kalau saya boleh ngomong gitu, ya masih banyak kekurangan-kekurangan gitu.
Habib bilang, oh saya rasa enggak begitu ya. Tapi kan kita tidak bisa sepositif itu melihat politik.
Miopia juga disebut mata minus atau rabun jauh.
Campurannya ini yang harus hati-hati.
Karena seharusnya ketika seorang musisi punya lagu yang berhasil dan viral,
Semua respon yang sudah diberikan. Kiranya inspirasi wanita akan.
Dengan membentuk tim penanggulangan inflasi dan Satgas Pangan.
Mas Owi kan ngomongin soal latihan, drilling segala macam itu sebenarnya.
Ini buntutnya tidak putus, badannya juga tidak ada luka, tidak ada penyakit kulit ya.
Ketahuan ininya ya. Ketahuan gitu kadar alkohol.
Tapi waktu itu acara namanya Kickfest kalau nggak salah itu di Bandung.
Dia mata pencariannya hanya seperti, ya mungkin boleh saya katakan kayak pemulung di tempat di mana dia tinggal.
Hal ini dapat terjadi karena terkena paparan suhu panas dari lingkungan di luar batas toleransi tubuh.
Dari gerakan non blok lah ya.
Tapi juga ada inilah peningkatan dari segi kesejahteraan maupun ekonomi.
Kalau tadi kata Bang Habib ini bukan mengacu ke lawan politiknya, tapi.
Tantangannya cukup kompleks memang.
Bapak Ibu sekalian, perlu kami informasikan bahwa Indonesia bersama-sama dengan negara ASEAN.
Orang yang meninggal itu kadang-kadang sampai ke kuburan.
Kemudian setelah sudah terhubung dengan TV analog Anda, apa yang harus Anda lakukan? Jangan lupa dinyalakan set top box-nya, terus ganti mode di TV menjadi mode.
Ngambil untung juga, walaupun sedikit diambil aja.
Kan biasanya kalau di sosmednya suka main motor tuh.
Karena konservasi itu tidak akan bisa sustainable, nggak akan bisa jalan terus kalau masyarakatnya nggak menerima manfaat.
Kami ajak Anda mencicipi nasi cikur khas Tasikmalaya, Jawa Barat.
Ini bola panas sedang bergulir dengan cukup cepat terkait dengan Ponpes Al Zaytun sendiri.
Dalam peraturan pemerintah nomor 7 tahun 77.
Tapi mereka kan masih ada si Patrick William juga.
Tidak, tapi dia berkontribusi untuk salah satu hormon yang bertanggung jawab terhadap munculnya gairah seksual.
Tidak mau ada risiko untuk terjadinya suatu kemacetan.
Waduh, ujung-ujungnya mati dan kita rugi.

Sebuah danau seluas 5,8 hektar yang dikelilingi bukit-bukit.
Atas ketekunannya terus-menerus selama lebih dari 50 tahun membatik tulis,
Tetapi kalau menindak konsumen 12 kilo beli 3 kilo itu tidak bisa.
Seperti semacam kartu ataupun barcode.
Ko Jojo, Ko Daniel gitu kan ya?
Tidak boleh ada pemaksaan, tidak boleh lagi ada pihak yang selalu mendikte dan beranggapan bahwa my standard is better than yours.
Akhirnya yang ada nanti cuma Prabowo sama Ganjar gitu loh, Mas.
Di tiap stasiun terdapat mesin cetak tiket mandiri yang dapat mempercepat proses sebelum naik kereta bagi penumpang.
Yang mampu mengelola konflik dengan baik.
Kalau ada kerjasama dengan AI, kerjasama dengan fasilitas kesehatan yang berbasis digital.
Yang memberi penghormatan kepada gambar.
Bahwa mereka mengeluh barang mereka dibajak di marketplace.
Tolong diterima atau apa ya kan.
Ya, halo, bisa didengar saya dengan baik?
Kayak kita bilang Arki atau Avan kan yang udah hampir 10 tahun gitu, udah 10 tahun di SM kan udah sering banget ya ngerasain yang namanya back to back game.
Jadi mudah-mudahan analisa beberapa pengamat mantan pimpinan KPK soal politisasi kasus ini terbantahkan.
Untuk main course-nya, kita cobain Turk Karisik Rice.
Kayak Lester di situ atau kayak.
Itu yang si Bian itu lumayan tuh kok yang sekarang baru masuk tuh.
The ATO should explain why it isn't.
Tapi kalau misalnya ngomongin fisik kan ya emang lu sekarang umur masih 18 tahun.
Karena zaman sudah maju, kalau kita masih konvensional ya kapan pun bertani pasti capek.
Habis itu di sana juga nggak bisa keluar kan, jadi udah tiap hari udah ketemu muka itu aja udah sampai hafal.
Ilmu digital forensik yang digunakan untuk melakukan pelacakan-pelacakan kasus seperti ini.
Atau punya teman yang sudah mengalami ketegangan melaksanakan PJJ.
Dan di sego tempong Cak Uut Malang ini disajikan di dalam cobek jumbo.
Karena di sini kita ingin mengenalkan anak-anak muda itu dengan kebudayaan yang ada di Kabupaten Muara Enim khususnya.
Nah, habis itu kita bisa lakukan olahraga yang singkat untuk menunggu sholat isya sambil sama terawih.
Sekarang kan kalau wisata harus ada nilai tambahnya.

Begitu ya, tapi melihat rancangan undang-undang ini nampaknya belum juga serius begitu digodok oleh DPR RI.
Jadi toleransinya cukup tinggi sih, Mbak. Oke.
Termasuk belanja-belanja yang terkait dengan pemulihan ekonomi.
Iya, jadi kebetulan ini udah musim wedding ya.
Di sana terdapat tempat makan dan toilet.
Semisal pakan tersebut merupakan pakan impor yang sudah mereka beli pribadi.
The side effects for me became a bit problematic.
Kemudian klik penukaran uang rupiah melalui kas keliling. Pilih provinsi, lihat lokasi, dan pilih jamnya.
Ini kita mau perketat karena jangan sampai nanti ya masyarakat yang benar-benar cinta sepak bola malah terkesampingkan.
Absolutely permanent. We would never contemplate moving back to Melbourne.
Langkah mitigasi yang bisa dilakukan pertama,
Kebanyakan gor-gornya tuh yang model-modelan.
Nggak kurang begitu suka ya sama yang ilegal-ilegal itu.
Sehingga kami merasa perlu untuk mengumpulkan beberapa.
Mbak Prita terakhir nih ya, kalau bicara mengenai rumah.
September 2022 lalu, Menteri Kesehatan RI mengumumkan vaksin PCV atau Pneumococcus Conjugate Vaccine.
Ya, kalau keramaian sampai lewat tengah malam tetap ramai.
Nah, sekarang balik ke pertanyaan Nana tadi.
Kami merasakan perlindungan dan tuntunan Tuhan selalu menyertai kami sekeluarga.
Dan cukup promising juga sih dengan ngepick si Davion Mitchell itu.
PNS, CPNS ya. BKN mewacanakan akan ada.
Erick khawatir jika tidak diperbaiki akan berakhir seperti Asabri dan Jiwasraya.
Ataupun kalau menggunakan terminologi dan singkatan dielaborasi terlebih dahulu ya.
Di mana biaya ini termasuk maintenance rumahnya atau propertinya.
Namanya adalah Jamu Sehat Pria Komplit ya.
Di daerah ini ada warung bakso yang tidak pernah sepi pembeli.
Terus yang tahun ini 2016 kan sebenarnya ya ini kan target juara kan.
Karena bisa menimbulkan pikiran negatif.
Dan buat kalian tahu semuanya,
Beruntung saya masih bisa menemukan penjualnya di bilangan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Lebih sebentar lagi lah kira-kira ya, karena vaksinasi sudah dilakukan.
Pak Joni, saya terima kasih banget lah sekarang ini sama dia.
Albino itu dia durinya putih, matanya merah, Pak. Merah.
Sebelumnya kita siapkan dulu kayu bakar ya.
Sebagai lambang persatuan antara pemerintah dan rakyat yang ikut berjuang dalam kemerdekaan Republik Indonesia.
Tahun 2014 saya tinggalkan dan baru tahun 2021, 1 Maret bulan Rajab.
Kemudian kita juga nanti mempersiapkan untuk serap dari panen gadung.
Orang kalau muji gue, menurut gue belum pantas aja gitu.
Tadi bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Pemerintah kan menetapkan target yang cukup optimistis ya untuk penerimaan modal dalam negeri.
Karena yang ada di sini tuh ada sekitar 1,5.
Nomornya Mas Tera itu terakhir di Athena 2004.
Jadi ini termasuk sudah ada informasinya bahwa pada orang-orang yang memiliki gangguan pembekuan riwayat.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Yang pertama ya, yang pertama karena momentumnya.
Sementara bolanya dari bahan plastik seperti ini.
Jadi COVID memberikan pelajaran kepada kita bahwa kalau kita ingin mandiri di bidang kesehatan,
Cuman karena terbatas oleh sekolah, jadi mereka tuh belum bisa mengeluarkan bakatnya.
Seringkali masuk dalam peringkat kota paling layak huni di dunia.
Oleh pemerintah dengan fasilitas kesehatan yang diberikan oleh rumah sakit. Ini harus diseimbangkan.
Karena suka atau nggak suka,
Di tempat ini saya menjumpai beragam kerajinan yang terbuat dari limbah ban.
Di sebelah saya ada dua videografer, sebuah keluarga multigenerasi sekitar.
Karena kan kalau kita malam itu katanya kurang baik begitu dok untuk berolahraga di malam hari.
Membuka lahan juga harus ada penggantinya.
Waktu itu pernah viral ada kejadian Mr. Who.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Yang berlokasi di tepi rel kereta kawasan Ciputat, Tangerang Selatan.
Tapi yang katakan Menteri SDM.
Tapi tetap aja aktivitas Gunung Merapi itu memang tidak bisa diprediksi.
Di situ kita juga memberikan kepastian bagi investor.
Warung serabi kaki lima ini sudah ada sejak tahun 90-an.
Karton dan ikat kuat dengan tali rafia.
Berarti harus ada kuota kan, tidak boleh berbondong-bondong langsung ratusan orang yang datang menyaksikan.
Jadi spesialnya lagi di Teluk Saleh ini adanya bagan-bagan ikan ini.
Bumbu ayam ini terasa nikmat disantap dengan sambal hijau.
Hati-hati bisa tersedak.
Tapi kalau sudah menyerang personal, pribadi.
Gitu dengan.
Apa kemudian poin-poin penting yang harus kemudian jadi perhatian untuk timnas jika memang mau unggul dari Irak di pertandingan perdana nanti di grup D di 15 Januari?
Salam untuk Anda dan juga untuk semua sahabat-sahabat di sana.
Karena apa jadinya negara ini kalau tidak ada partai di luar pemerintahan yang nanti harusnya menjadi penyeimbang.
Jangan lupa, jangan set top boxnya aja, nanti nggak bisa nyala.
Soalnya emang kalau di Jawa orangnya lebih ramah dari di.
Karena Bawaslu itu adalah pengawas pemilu.
Gue gak kepilih kenapa, biar gue juga.
Ya, lagian Jadi tunggu mereka ngumumin baru kita keluarin gitu.
Sensitif terkait dengan isu perempuan dan perlindungan perempuan dan anak.
Itu sih sebenarnya yang pengen diangkat di film ini.
Masih perlu saya kembangkan lagi.
Pada 30 detik setelah yang seharusnya.
Kamu tidak makan, kalau tidak kuat juga kamu cuti biasa saja Senin sama Kamis.
Akan mengurangi pembelanjaan devisa.
Misalnya kemudian disepelekan oleh SPK.
Nanya-nanya ke guru-guru, apa sih yang biasa dilakukan atau digunakan bukunya.
Jadi menurut gue nggak ada alasan buat cewek yang ngerasa.
Tetapi dibanding dengan situasi yang ada di Gaza, it's like a drop in the ocean.
Jadi bayangkan 30% lebih orang yang sudah divaksin dua kali itu mungkin terkena.
Terus Khofifah ketua tim pemenangan Prabowo.
Teknologi kita itu yang kita godok itu teknologi.
Dan promosikan ke depannya seperti itu.
Namun kini telah terpendam akibat.
Orang tua Wida dan Wati sangat mendukung karir kedua anaknya.
Sebuah penelitian yang belum ditinjau oleh rekan sejawat.
Dianggap impor 2 juta ton masih kurang.
Menu ini cocok ditemani bersama penganan khas Batam yang juga menggunakan ikan tuna seperti lempa, luti kendang, dan kenas.
Ya, sudah. Mohon maaf tadi terputus ya.
Menurut Elza, konsep tersebut tidak mengenal kredit macet.
Terlebih para koleganya tidak meragukan lagi kemampuan sang kapten menahkodai tim ke performa lebih baik.
Salah satunya untuk kepentingan.
Namun demikian, apabila tenaga dari
Nah, kecuali memang ada supporter yang sedang dihukum gitu. Nah, kalau.
Bahwa dia akan semakin menyayangi.
Nah, yang perlu diperhatikan pada saat ujung itu, Pak.
Atau Jiwasraya, janganlah sampai membuat gaduh di luar kan.
Terima kasih Mbak Prita sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Ya memang semua pemain-pemainnya sih yang bintang-bintangnya di Lakers masih pada prime-nya lah ya.
Awal main dari bokap.
Pendanaan ini tentunya kita sedang close discussion dengan Kementerian Keuangan, dengan Kementerian BUMN dan Bank Indonesia, bagaimana kita memberikan dana yang murah.
Tambah lagi per 2 Desember nanti.
Kemudian ada telur asin, ya kan.
Itu memang memperlihatkan karakter mereka masing-masing.
Banyak masyarakat yang beralih ke kendaraan listrik.
Oke, Miki, ini agenda selama Ramadan apakah ada perkumpulan begitu dengan mahasiswa atau warga negara Indonesia yang di sana, mungkin buka puasa bersama atau seperti apa?
Dan saya juga kan harus mikir juga untuk ke depannya lah.
Ini menceritakan kronologi yang cukup singkat begitu.
Ya udah aman lah ya untuk tanding langsung tuh udah langsung bisa connect.
Yaitu mengenal dan mengasihi Tuhan.
Sebagai program bantuan pangan dari pemerintah Amerika Serikat.
Namun tidak semua orang memberikan penilaian yang lebih tinggi terhadap kota-kota tersebut.
Permintaan ya retail pakaian meningkat ya, retail fashion gitu.
kita bakalan ngomongin tentang nasib energi indonesia di tahun dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Kalau Prabowo kan lebih ke gemoy ya Pak ya.
Karena semua capres pasti ingin menang, Mas.
Ya semoga aja ya di sisa 4 pertandingan ini dia bisa memperbaiki itu.
Terus sama nggak disusuin juga sama indukannya.
And with the cardless, the business.
Orang tua yang mengantar pun bisa turut serta berkarya bersama putra putri mereka.
Yang saya dapat, pengusaha sepertinya tidak mengeluh terkait dengan penetapan UMP 2020.
Belasan empang yang diisi oleh puluhan ribu ikan bawal air tawar beragam ukuran.
Antara sesama pendekar Banten untuk melestarikan kebudayaan khas Banten.
Makan gratis bagi saya strategik mengatasi banyak masalah.
Kalau dari Ganjar Mahfud seperti apa, Pak Silih?
Sehingga bisa aja itu menjadi satu variasi ya, inovasi.
But this country alone is actually one of the most beautiful countries I've ever seen.
Maka dia akan berikan pertolongan kepada saudara.
Sehingga ketika terjadi gempa yang hampir bersamaan waktunya, berdekatan lokasinya, itu bukan berarti saling picu.
Bahan aktif minoxidil, kalau yang tadi serum lebih ke vitamin-vitamin sih.
Ya seiring berjalannya waktu juga secara natural ya.
Dr. Ned Spang menjelaskan.
Oke, kita break terlebih dahulu sambil memperbaiki komunikasi kita dengan para narasumber.
Nah, bagaimana sang sutradara menjadikan ini inspirasi?
Kalau misalnya kayak kemarin kita berbicara, oh bajunya Pak Ganjar di debat pertama bagus ya.
Karena menurut gue slalom nih juga tantangannya buat cewek tuh nggak.
Kalau West Bandit kebetulan memang mau naik.
Mustika Wulandari salah satunya.
Saat Yesus kan datang.
Berikutnya dalam investigasi.
Waktu itu sempet ada syuting sama Lutfi.
Akan masuk ke dalam proses selanjutnya.
Udah membantu gue lah sampai saat ini dan mengerjakan hal-hal di Katadata ini jadi lebih terbantu gitu karena sebelumnya udah punya.
meskipun mungkin muslim itu minoritas ya di sana tapi secara keseluruhan tadi bu dewi sempat menyebutkan
Rawindra melanjutkan agar mendapatkan hasil yang maksimal harus diketahui dulu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dinas Perhubungan Kota Palembang bekerjasama dengan Satuan Lalu Lintas Polresta Palembang.
Kalau Ko Budi itu jadi ke mungkin pemainnya lebih nyaman kali ya kok ya.
Kondisi dan karakter lintasan di Palangkaraya ini juga memiliki keistimewaan.
Apa yang dilakukan Hamas adalah respon keras terhadap tindakan Israel di Sheikh Jarrah.
Lalu nanti sampai menunggu siapa yang akan memulainya.
Ketika melakukan sebuah selebrasi.
Kita di teknik lapangan itu kita untuk latihannya ada memang.
Tadi itu hotspot yang ada di Sumatera Selatan mencapai 2.000-an.
Namun tentunya informasi untuk jalur jalur tol ini harus diberikan juga.
Untuk membahasnya, sudah bergabung melalui sambungan virtual analis senior Indonesia Strategic and Economic Action Institution, Roni Sasmita.
Sudah tersambung melalui sambungan Zoom Bapak Toto Adi Hermanto yang tak lain adalah pemilik rumah dari Batik Serasan.
Ini yang perlu dicatat bagi Anda yang akan melewati jalur kontraflow.
Karena mudah dieksekusi dan dijual lagi.
Tapi mereka juga sama-sama lah.
Kalau apa sudah bahkan sudah ada yang ekspor gitu ya.
Mereka ini berkisar datu ataupun juga dari rentang segala usia.
Kini giliran kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah yang akan menjadi tuan rumah kejuaraan dunia balap mountain bike.
Namun ia merasa ragu dengan biaya tambahan yang dikenakan.
Lah ya pesakitnya nggak konsisten, ya kita pun nggak konsisten dong.
Punya kesempatan besar untuk meletakkan.
Ya kita tanya aja sama Pak Mahfud nanti.
Dan terutama kami bisa menjaga tanah kami tetap sehat.

Sehingga umat muslim di Denmark sudah bisa melakukan ibadah kembali di masjid-masjid.
Dan itu sesuatu yang sangat jarang sih.
Karena takut jalan tolnya ditutup Pak An ya.
Di tempat-tempat ini, KPU menyediakan posko pindah pilih.
Yang pertama memang saya melihat substansi dari visinya malah tidak kelihatan.
Experience to have to go into something and.
Mungkin kakak kelas lu juga lah ya, pemain muda yang udah dikontrak sama tim IBL kan sebelum lulus.
Atau hari Kamis ya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Kadaluarsa tidak berarti zat kimia aktifnya hilang. Besar kecil dampak dari gas air mata.
Hujan deras disertai angin kencang selama lebih dari 2 jam pada Sabtu sore hingga malam.
Karena apa? Dari apa di YouTube-nya dia atau di IG-nya mereka.
Tapi kalau fungsinya hampir rata-rata tergantung balap.
Oke, baik Nur Hadi, di belakang Anda saya melihat ada tumpukan logistik begitu ya.
Gitu, gue sampein ke dia.
Memenuhi segala kebutuhan pasangannya. Selain itu, Hanta
Salah seorang pengguna aplikasi latihan olahraga dari rumah lainnya adalah Tami Sihab.
Ada tim saya kan dapat perunggu ya kan.
Diam-diam di tengah kita juga sedang fokus dan isunya sedang ke kasus Rempang.
Waktu terbaik untuk menikmati kayak di sungai ini menurut pengunjung adalah saat pagi atau sore.
Dan juga fasilitas pendukungnya seperti tadi.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Pasti nggak enak ya. Pasti tinggal aja, tinggal aja Tera ngapain gitu kan.
Tol Cisumdawu sendiri terintegrasi dengan Tol Cipali.
Assalamualaikum, Mas Heranov, Mas Ray.
Buat Anda yang kebetulan lagi jalan-jalan di Phnom Penh dan ingin melihat gelaran SEA Games ke-30.
Itu sebenarnya langkah bijak yang bisa mereka lakukan.

Misalnya menteri dari PDI Perjuangan, menteri dari Nasdem, menteri dari PKB.
Kalau di Indonesia itu kita libur ya.
Teman Papua juga memerlukan kereta api.
Pertama kedekatan, kedua harga, ya, dan bahkan kedekatannya bukan dari stasiun Tugunya.
Kayak gitu. Paham nggak sih? Ada yang mau ngiklan silakan hubungi nomor.
Memulai tugas berat untuk mengeluarkan ikan-ikan paus yang mati dari pantai.
Ini sangat mungkin karena itu kan pada disita.
Gimana kita transform jadi sebuah kekuatan.
Uji coba pembukaan rute internasional ke Bali.
Bedanya nih kalau slow pitch nih sebenarnya tuh olahraga ini tujuannya tuh sebenarnya untuk yang baseball.
Nah, maka ini didukung oleh dasar negara.
Tadi saya mengatakan bahwa mencoba untuk
Irjen Pol Karyoto, lalu kemudian ada Dirkrimum Kombes Hengki Haryadi juga ikut ada di dalam.
Untuk para muncikari dan pekerja seks komersial.
Kalau eclair ini teksturnya lebih sedikit berongga dengan dominan rasa coklat.
Publik, dia tampil di depan.
Kelahiran 2010 sampai sekarang.
Apakah benar alasan itu bisa menjadi indikator atau dasar lah untuk menaikkan harga tiket?
Kemarin tuh Wijin tuh dua.

Katanya pernah ada pengalaman apa kalau misalnya di stop polisi gitu ya?
Ini sebelum kita masuk ke basketball daily dose nya lagi.
Atau 0816 1188 302 untuk WhatsApp dan Telegram.
Itu menaikkan 20% harga gabah di tingkat petani.
Jadi damai itu bukan absence of conflict gitu, bukan tidak adanya perseteruan, enggak gitu.
Lalu juga pendekatan konservasi kita itu kita percaya bahwa selain perlindungan dan pelestarian baik ekosistem maupun spesies-spesies kunci seperti hiu paus ini.
Seperti musim-musim lalu, warung ini tetap dituju oleh mereka yang ingin meneguk segelas jamu.
Berarti udah ini ya, apa namanya, udah dapat restu Jokowi juga.
Untuk SBS Bahasa Indonesia.
Dan hasilnya nanti akan berdasarkan zonasi.
Pokoknya SD tuh dikasih suka badminton.
Dan mempunyai kualitas kesehatan yang baik.
Oleh karena itu, Budi ingin mendatangkan lagi obat jenis tersebut.
Memang kalau memang seriusin, artinya selama 4 tahun ke depan ini.
Karena di situlah batu bara kan habis digali.
Kalau saya memang salah, saya resign. Nggak usah.
Jadi saya itu mau open gitu.
Nah, kalau Pak Windu menilai.
Wah, ya dipijit juga dia berdarah, Man.
Dalam sehari warung lomi ini bisa menjual 200 sampai 400 porsi.
Housing is one part of the picture and the other part.
Nah, ini kita mau coba diperbaikin, jangan sampai pensiunan daripada pegawai BUMN ini justru menjadi masalah ke depan.
Sedang bagus, di mana ada Jackmania dengan Bonek.
Dengan harapan bisa menurunkan angka kematian ibu dan anak saat melahirkan.
Ini adalah olahraga permainan yang menggabungkan aspek tenis, bulu tangkis, dan tenis meja.
Pemilik warung bakmi Arianto mengatakan
Tim udara melakukan waterbombing dari helikopter.
Ya itu apa namanya, mereka kan kalau kerja kayak nggak, ya gitu deh, kerjanya kan gila kerja gitu ya.
Untuk kasus lubang hitam itu memang ada suatu radius.
Kita juga.
Jadinya saya ditawarin sama dia.
Jadi kalau kita sering sampaikan nih, Prof. Andreas, triple helix.
Maka kesimpulannya hanya satu saja.
Sejak sekitar 10 tahun lalu mereka shifting.
Soalnya banyak kan banyak kalau kayak model-model yang udah pensiun duluan kan alasannya yang pertama keluarga ya kan.
Sejak pandemi ini, harga sewa rumah telah melonjak.
Untuk langsung menanggapi jawaban dari Bapak Ganjar Pranowo.
Yang kedua kali yang bahas tentang free kick.
Terutama kami yang di Melbourne itu.
Namun karena kadar air dalam tebu begitu tinggi.
Coba Anda bayangkan jika dalam suatu film tidak ada musiknya.

Masih saudara tetap mau pingin untuk memukulinya?
Jakarta juga memiliki salah satu fasilitas kesehatan hewan yang tergolong lengkap.
Menembak kan yang benar-benar lo diem, fokus, konsentrasi, nembak gitu kan.
Mereka survei benar, kira-kira Gen Z itu untuk melihat orang seusia Prabowo itu sebagai apa sih gitu.
Dan kita bisa lihat juga kalau antar daerah, daerah-daerah di luar Jawa dan luar Bali yang banyak terpengaruh oleh komoditas itu pertumbuhannya lebih tinggi pada kuartal 3 ya.
Namun Irfan tak bisa memastikan soal keberangkatan khusus anggota DPR RI ini. Kami terus-menerus mendapatkan masukan harapan untuk tambahan tiket-tiket Pak Ade dalam ini akan langsung.
Meski namanya warung ubi ibu, tapi tidak ada makanan olahan ubi ya di sini.